LRT Jabodebek akan mulai diuji coba dengan mengangkut penumpang mulai 12 Juli 2020.
Sejumlah persiapan penunjang pun terus dilakukan.
Dan untuk melihat langsung bagaimana persiapan tersebut,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar, di stasiun LRT Dukuh Atas, Jakarta.
Selamat pagi, Reza.
Reza mungkin bisa mendeskripsikan seperti apa nih persiapan LRT Jabodebek.
Terutama buat kami warga Jakarta yang ingin mencoba pada tanggal 12 Juli esok.
Terkait dengan keamanan, kemudian juga fasilitas, serta armadanya sendiri.
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi, Yuda.
Besok pemerintah akan melakukan uji coba LRT Jabodebek.
Yang akan dimulai pada 12 Juli hingga 15 Agustus 2023 mendatang.
Di mana untuk uji coba LRT Jabodebek ini.
Pemerintah ini membuka untuk masyarakat umum.
Namun dengan kuota terbatas.
Di mana nantinya masyarakat hanya
Dapat membayar Rp1 saja untuk perjalanan uji coba LRT Jabodebek ini.
Nanti akan ada 4 rute perjalanan yang dilakukan selama kurang lebih satu bulan ini.
Yaitu dari Dukuh Atas ke Jatimulia.
Dan Jatimulia Duku Atas.
Di mana dari 4 rute tersebut,
Ada dua rute terpanjang untuk pengoperasian LRT.
Jika nanti telah dioperasikan secara penuh.
Di antaranya adalah Duku Atas Jatimulia.
Selama 45 menit.
Dengan jarak 27,3 km.
Dan juga Duku Atas Harjamukti.
Dengan durasi 40 menit.
Dengan jarak tempuh 24,3 km.
Dan jika berbicara mengenai persiapan yang dilakukan,
Saya akan melihatkan kepada Anda, Yuda.
Kondisi yang ada pada stasiun LRT Dukuh Atas.
Tempat saya melaporkan saat ini.
Kondisinya sangat sepi.
Tidak terlihat adanya petugas yang beraktivitas.
Ataupun para pekerja.
Yang melakukan finishing.
Itu artinya dapat saya artikan.
Untuk di stasiun LRT Dukuh Atas sendiri.
Untuk segala persiapannya memang sudah.
Karena kemarin juga.
Wakil Menteri Perhubungan.
Dan juga Dirut KAI.
Telah melakukan pengecekan akhir.
Pada pukul 9 pagi 10 Juli 2020.
Namun jika berbicara mengenai fasilitas yang berada di dalam stasiun,
Kami awak media tidak dapat melihat secara langsung ke dalam.
Area di dalam stasiun ini harus steril.
Hingga besok baru dibuka.
Untuk masyarakat dapat melakukan uji coba LRT Jabodebek.
Yang telah dinantikan setelah sekian lama oleh para masyarakat.
Dan nantinya setelah dioperasikan.
Akan ada sekitar 18 stasiun yang nanti akan beroperasi.
Untuk melayani masyarakat dengan 3 lintas perjalanan.
Bekasi dan juga Jakarta.
Nantinya para masyarakat yang melakukan uji coba LRT Jabodebek.
Ini harus melalui beberapa persyaratan.
Telah dibuka oleh media sosial LRT Jabodebek.
Untuk website pendaftaran resminya.
Dan jika dapat Anda lihat juga ini.
Fasilitas yang berada di luar stasiun.
Ini telah terpasang rapih.
Ini untuk membantu.
Masyarakat dengan disabilitas netra.
Namun jika saya melihat kembali.
Masyarakat yang menggunakan kursi roda ini.
Saya melihat masih belum adanya rem atau bidang miring.
Yang berada dari jalan raya.
Menuju ke area stasiun.
Dan kalau dapat Anda lihat lagi,
Sekitar 200 meter dari sini.
Halte bus Transjakarta Dukuh Atas 2.
Untuk stasiun LRT Dukuh Atas ini.
Direncanakan akan terintegrasi dengan beberapa
Di antaranya adalah Transjakarta.
Di mana telah beroperasi saat ini.
Namun untuk moda transportasi lainnya yang terintegrasi.
Yaitu untuk MRT.
Lalu ada KRL di Stasiun Sudirman.
Lalu ada juga kereta bandara.
Ini belum dapat dilakukan.
Karena kalau saya lihat.
Untuk jembatan penghubung dari stasiun LRT.

ini masih dilakukan

Dan belum dapat dipastikan kapan selesainya.
Jadi besok untuk masyarakat yang melakukan uji coba LRT Jabodebek.
Hanya bisa menggunakan transportasi umum bus Transjakarta.
Dan berikutnya untuk pendaftaran sendiri.
Ini telah ditutup kemarin.
Karena memang kuotanya sudah penuh.
Karena setiap harinya.
Setiap harinya akan ada 4 perjalanan saja.
Ini hanya dapat diisi oleh maksimum 150 orang.
Itu artinya setiap harinya hanya ada sekitar 600 orang yang dapat melakukan uji coba LRT ini.
Dengan kuota terbatas tersebut,
Pihak LRT sudah menghimbau masyarakat.
Yang untuk yang sudah mendaftar dalam satu kali perjalanan.
Diharapkan tidak mendaftar lagi di perjalanan berikutnya.
Dan untuk syarat-syarat dan ketentuan.
Agar dapat masyarakat memiliki atau menaiki uji coba LRT Jabodebek ini.
Mereka telah mengisi formulir yang telah disediakan kemarin.
Lalu nantinya menunggu konfirmasi dari pihak LRT.
Dan berikutnya mereka datang di jadwal yang telah ditentukan oleh pihak LRT.
Dan menunjukkan kepada para petugas yang berada di stasiun nantinya.
Dan akhirnya mereka dapat menaiki LRT dengan tarif Rp1 saja.
Dan diharapkan masyarakat nantinya telah membawa kartu elektronik yang masih tersedia.
Baik, Reza Siregar, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.